Kita ke informasi lainnya. Polisi mengirim 4 rekaman kamera CCTV di rumah Wakil Ketua KPK Laode Muhammad Syarif ke Kepolisian Kota London.
Hal ini dilakukan untuk mempertajam rekaman visual untuk melacak terduga pelaku pelemparan bom molotov ke rumah Laode Syarif.
Dari hasil analisa visual ini, polisi mencurigai sepeda motor yang sering bolak-balik di depan rumah Wakil Ketua KPK Laode Muhammad Syarif selama satu bulan sebelum kejadian.
Dari tim analisis Inafis ini akan bekerja kembali, mencoba ulang kembali mengirimkan untuk video utuh dari CDR itu langsung ke London.
Ronda untuk dianalisa secara lebih komprehensif kembali agar betul-betul bisa diketahui ya plat nomor kendaraan tersebut.
Ya, plat nomor tersebut nanti akan didalami juga.
Apakah ini plat nomor
Asli atau palsu.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.